Menyambut libur panjang akhir tahun, sejumlah tempat wisata mulai berbenah.
Antara lain menyiapkan fasilitas untuk memenuhi protokol kesehatan.
Selain mewajibkan 3M, pengelola juga membatasi jumlah pengunjung.
Dan melarang golongan rentan untuk berwisata.
Namun sayangnya, meski upaya penerapan protokol kesehatan.
Terus ditingkatkan di berbagai sektor.
Faktanya, jumlah penderita COVID selalu bertambah setiap usai liburan. Libur panjang telah terbukti berdampak pada kenaikan.
Evaluasi Satgas Penanganan COVID-19 usai libur panjang sebelum ini.
Terdapat peningkatan angka penderita COVID yang signifikan.
Libur HUT RI dan libur Tahun Baru Islam pada Agustus.
Bahkan 2 minggu pasca libur panjang 28 Oktober hingga 1 November,
Jumlah pasien positif harian menembus 5.000 kasus.
Tidak mengherankan jika Ketua Satgas COVID-19 gusar. Terima kasih, Profesor Wiku.
Dan akan merekomendasikan cuti dan libur diperpendek.
Atau bahkan dihilangkan saja.
Tetapi apabila kasusnya meningkat.
Seperti pada periode Agustus dan September yang lalu.
Maka tentu rekomendasinya adalah libur panjang diperpendek.
Atau ditiadakan sama sekali.
Pakar kesehatan masyarakat pun menyarankan.
Agar pemerintah mempertimbangkan libur panjang akhir Desember ini.
Potensi kerumunan orang dan longgarnya penerapan protokol kesehatan.
Dikhawatirkan menciptakan klaster baru.
Itu adalah keluarganya tidak keluarga inti.
Tapi keluarganya meluas.
Karena ada silaturahmi dan sebagainya.
Ini yang menurut saya menjadi potensial klaster keluarganya menjadi besar.
Satgas COVID-19 mengimbau masyarakat berdisiplin 3M.
Dan mewaspadai titik kerumunan.
Perusahaan-perusahaan diharapkan mengambil langkah antisipasi.
Karyawan yang keluar kota.
Dan mewajibkan karyawan melakukan isolasi mandiri.
Jika mengalami gejala COVID.
Ruli Kurniawan, Edwin Arman, Jakarta.